Presiden Joko Widodo beserta sejumlah pejabat memberikan hewan kurban kepada Masjid Istiqlal.
Total ada 43 hewan kurban pada Hari Raya Idul Adha ini.
Presiden Joko Widodo memberikan sapi dengan bobot fantastis ke sejumlah daerah.
Jokowi memberikan sapi kurban dengan berat minimal 900 kg.
Presiden memberikan sapi di Sulawesi Selatan, Surabaya, Solo, Cibinong, dan Masjid Istiqlal Jakarta.
Presiden Joko Widodo memberikan hewan kurban satu ekor sapi berbobot 1,5 ton di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Selain Joko Widodo, Wakil Presiden Jusuf Kalla juga turut memberikan satu ekor sapi berbobot 1,4 ton.
Untuk dibagikan kepada para mustahik atau mereka yang berhak menerima hewan kurban.
Hewan kurban yang dikorbankan oleh Masjid Istiqlal pada tahun ini berjumlah 43 ekor.
Yang meliputi sapi sebanyak 26 ekor dan juga 17 kambing atau domba.
Angka tersebut menurun.
Jika dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Pada tahun 2017 terdapat 27 sapi dan 26 kambing serta domba.
Sedangkan tahun 2016 mengorbankan sekitar 32 sapi dari sejumlah tokoh pejabat dan sebagian jemaah masjid.